Selama masa pandemi, CNN Indonesia bekerja sama dengan sejumlah instansi.
Untuk mengampanyekan pentingnya protokol kesehatan.
Salah satunya dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Beberapa konten yang dibuat lewat kerjasama CNN Indonesia dan BNPB.
Dikemas dalam berbagai segmen, di antaranya Ingat Pesan Ibu dan Dokter Menjawab.
Segmen Ingat Pesan Ibu menampilkan berita-berita terkini seputar COVID-19 di Indonesia.
Seperti saat ada keputusan Kementerian Kesehatan yang memutuskan harga swab tes mandiri PCR.
Sebesar Rp900.000 pada Oktober 2020.
Kebijakan ini merupakan bentuk komitmen pemerintah agar masyarakat dapat melakukan tes mandiri.
Sebagai bentuk pencegahan penyebaran COVID-19.
Dalam setiap konten Ingat Pesan Ibu, ada pesan utama yang selalu disampaikan.
Yaitu 3M, mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Segmen lain yang dibuat lewat kerjasama dengan BNPB adalah Dokter Menjawab.
Segmen ini mengulas berbagai tips dan membagikan pandangan pencegahan COVID-19 dari para ahli.
Topiknya terkait dengan aktivitas sehari-hari masyarakat.
Seperti pencegahan COVID-19 di kantor, sarana transportasi, atau di tempat makan seperti restoran dan kafe.
Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19 Heri Trianto menjelaskan,
Strategi komunikasi publik di saat pandemi COVID-19 di Indonesia melibatkan komunitas, pemerintah,
Masyarakat umum, dunia usaha, dan media sebagai salah satu partner untuk melakukan perubahan perilaku.
Terutama dalam pencegahan penularan.
Heri menambahkan strategi melibatkan seluruh pemangku kepentingan atau pentahelix tersebut.
Membuat agenda pencegahan penularan COVID-19.
Berkembang menjadi agenda publik dan bukan hanya menjadi agenda pemerintah.
Satgas menilai media adalah ujung tombak informasi ke masyarakat dalam menyampaikan informasi yang benar.
Tidak menakutkan, serta bertujuan membuat masyarakat waspada dengan tetap menjaga independensi.
Kita bikin program yang seperti dengan CNN gitu kan. Dengan tagline kita, perubahan perilaku waktu itu ingat pesan ibu.
Kita pakai pesan ibu ini kita.

Amplifikasi melalui media.
Pak Doni Monardo selalu percaya bahwa perubahan perilaku masyarakat itu sangat ditentukan bagaimana media untuk mendorongnya.
Dengan gencarnya kampanye pencegahan COVID-19 dengan penyebaran informasi yang tepat.
Kesadaran masyarakat untuk waspada dan melindungi diri akan terus meningkat. Tim Liputan.